Jaksa Agung M. Prasetyo mengakui persiapan eksekusi hukuman mati terus dilakukan.
Namun ia enggan memastikan kapan dan siapa saja yang akan dieksekusi di tahap 3 ini.
Kabar eksekusi hukuman mati tahap berikutnya berembus semakin kencang.
Tingginya ekskalasi aktivitas di Nusa Kambangan seakan mengirim pesan eksekusi akan segera dilakukan.
Jaksa Agung Prasetyo pun mengaku terus melakukan persiapan dan koordinasi eksekusi hukuman mati ini.
Kabar yang berseliweran di lingkungan istana, eksekusi kali ini akan dilakukan terhadap 9 terpidana mati.
Dua di antaranya adalah warga negara Indonesia.
Ya, bahwa koordinasi dan persiapan itu ya, tapi kepastian.
bukannya kejaksaan sendiri ada nanti polri ada kesehatan ada agama ada peraniwan ya kan
Koordinasi lah. Koordinasi itu kan.
Melibatkan banyak pihak, ya kan? Bukan hanya kejaksaan sendiri, ada nanti Polri, ada.
Kesehatan, ada agama, ada rohaniwan, dan sebagainya. Ya kan? Semuanya harus diajak bicara. Bisa bulan.
Belum bisa dipastikan. Ya.
Hingga kini Jaksa Agung belum menjelaskan secara rinci mengenai waktu eksekusi terhadap terpidana kasus narkoba.
Sementara menyangkut salah satu terpidana mati.
Mary Jane, warga negara Filipina yang ditunda eksekusinya, Jaksa Agung menegaskan masih menunggu proses peradilan di Filipina.
Ya, saya sudah sampaikan pada Jaksa Agung Filipina juga bahwa.
Kalaupun Mary Jane terbukti korban human trafficking.
Tetapi dia tidak berarti terlepas sama sekali dari hukuman di Indonesia.
Karena faktanya dia tertangkap.
Tangan masukkan heroin ke Indonesia.
Ya, itu mengenai izin.
Ya. Kemudian untuk Mary Jane kemungkinan sanksinya apa terlepas dari hubungan
Ya nanti terserah.
Dia bisa ajukan kalau misalnya katakanlah itu dia betul-betul korban human trafficking.
Dia bisa ajukan itu sebagai alasan untuk mengajukan PK.
Pemerintah memastikan eksekusi mati tahap 3 akan segera dilakukan di Nusa Kambangan, Cilacap, Jawa Tengah.
Saat ini sel isolasi dan lapangan tembak sudah disiapkan.
Para terpidana mati.
Juga siap dieksekusi.
Kabar mengenai rencana eksekusi mati tahap 3 sudah santer dibicarakan petugas lapas dan petugas keamanan di kawasan Nusa Kambangan, Cilacap, Jawa Tengah.
Saat ini sel isolasi baru yang terletak di belakang Lapas Batu sudah selesai dibangun.
Sel baru ini siap digunakan.
Tapi untuk kondisi sel isolasi.
Untuk persiapan eksekusi dan lokasi yang untuk pelaksanaan eksekusi sudah siap ya Pak ya?
Itu tahun kemarin kan lapas besi.
Kita nggak tahu apakah memang jaksa menuju ke sana atau enggak.
Atau di sel yang baru?
Hasil baru kita belum paham.
Tapi belum ada ini.

selain sel isolasi yang baru selesai dibangun di kawasan lapas
Perintah dari pihak.
di kawasan yang baru selesai dibangun
Selain sel isolasi.
Isolasi yang baru selesai dibangun.
Di kawasan Lapas Batu Nusa Kambangan.
Lapangan tembak Limus Buntu Tunggal Panaluan yang digunakan untuk eksekusi mati tahap pertama dan tahap kedua.
Kini sudah siap digunakan.
Selain dilengkapi fasilitas yang memadai, lapangan tembak juga dijaga ketat polisi.
Sementara itu terpidana mati kasus narkoba Freddy Budiman.
Yang saat ini menempati Lapas Pasir Putih Nusa Kambangan.
Menyatakan siap menjalani eksekusi mati.
Ya sementara ini kan semenjak dari Batu saya udah Islam. Dan sekarang ini lebih memperdalam aja, ngadapin.

Latihan gitu. Mungkin kan.
Indonesia mau eksekusi saya.
Oh gitu. Udah tahu.
Semua terpidana mati yang melanggar kan harus siap.
Saat ini di 7 lapas yang ada di Nusa Kambangan.
Ada 45 terpidana mati kasus narkoba.
Terorisme.
Dan pidana umum yang sudah habis upaya hukumnya.